Kobar, Desta, Balapati, dan masih banyak pendekar yang lain.
Mudah-mudahan tidak terpotong iklan.
Seru ya mah tuh.
Pasti atuh, Amin.
Pertarungan yang pertama.
Antara Balapati melawan Ki Kobar.

Pertarungan ini akan berakhir apabila salah satu jatuh di arena, pingsan, atau mengaku kalah.
Dilarang keras saling membunuh dan berbuat curang. Siapa yang curang akan langsung dianggap kalah.
Baiklah hadirin semua, pertarungan pertama dimulai.
Ah, hidup Balapati. Balapati ibu sanes bala-bala. Aduh, Balapati.
Sekarang tiba saatnya pertarungan kita, Balapati. Baiklah, inilah saatnya untuk kita membuktikan.
Siapa di antara kita yang

Jangan coba-coba menghalangiku.
Menunggu gunung di sini.
Kau telah membuat keonaran di sini.
Aku akan membunuh.
Sampai jumpa.